Bukankah Ayahanda Prabu ingin mencari Paman Argadana dan Rai Surawisesa?
Raden, coba perhatikan.
Tatapan Gusti Prabu Siliwangi.
Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La.
Wa ma fil ard. Man.
Alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu.
Khalfahum wa la yuhituna bi syai'in.
Ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati.
Hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. La haula wala.
Mereka pergi. Tapi ayahanda, mereka
kita tak bisa menjatuhi kilang
Permisi, Pak.
Akhirnya kita bisa memasukkan Siliwangi palsu ke dalam istana.
Dan sebentar lagi Siliwangi palsu akan membuat kerusuhan.
Hancur kau, Siliwangi.
Tapi Raden, bagaimana jika mereka mengetahui?
Kalau ternyata dia bukan Siliwangi yang sesungguhnya.
Diam kau, Paman.
Aku sudah senang dengan rencanaku yang berjalan mulus.
Jangan kau ganggu perasaanku.
Dengan pertanyaan-pertanyaanmu itu, Paman.
Aku sudah tidak sabar melihat raut muka Siliwangi.
Karena kerajaannya dipimpin oleh orang yang mukanya seperti dia.
Harus segera melaporkan kepada Dewi Samudra bagaimana yang terjadi di kerajaan.

Kenapa sikap ayahanda sekarang tidak seperti biasanya?
Kenapa Ayahanda membiarkan mereka lepas?
Biarkan mereka pergi.
Belum ada apa pun yang hilang dari istana.
Tidak ada untungnya mengejar mereka.
Tidak seperti biasanya, ayahanda mengambil keputusan seperti ini.
Kenapa Gusti Prabu acuh tak acuh denganmu, Raden?
Mungkin Ayahanda Prabu sedang banyak pikiran.
Kenapa ayah anda cepat sekali kembalinya?
Bukankah Ayahanda Prabu?
Ingin mencari Paman Argadana dan Rai Surawisesa.
Tatapan Gusti Prabu Siliwangi sangat berbeda sekali.
Wajahnya sangat dingin sekali, Raden.
Aku pun merasakan hal yang sama.
Bagus. Sebentar. Matahari telah tinggi.

Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Daud.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda ketika beliau ditanya.
Pekerjaan apakah yang paling utama?
Pekerjaan yang paling utama adalah melaksanakan sholat di awal waktu.
Oleh karena itu, biasakanlah kita melaksanakan sholat di awal waktu.

Kakanda, Kakanda sudah kembali.
Apakah Kakanda sudah menemukan Argadana?
Kenapa sikap Kakanda Prabu terlihat aneh?
Tidak seperti biasanya.